Bukan punya ibu kan? Ya udah biarin tukang.
Ya Pak, Pak itu aku yang pinjam, Pak.
Pedagang ini protes ketika dirinya terjaring razia protokol kesehatan.
Yang digelar aparat Satpol PP pada Rabu malam di pusat kuliner Jalan Sabang, Jakarta.
Razia dilakukan menyusul banyaknya pelaku usaha yang tetap menyediakan fasilitas makan di tempat.
Melebihi batas jam operasional, yakni pukul 9 malam.
Di pusat kuliner Taman Menteng, petugas mengangkut paksa sejumlah barang dagangan.
Guna memberi efek jera bagi pedagang yang nekat melanggar aturan PPKM Mikro.
Tak hanya menyita barang dagangan, sejumlah kafe yang terjaring razia.
Turut diberikan sanksi penutupan sementara selama 3
X 24 jam. Udah ini sih Pak, take away, cuman tadi pelanggannya pada ngeyel aja Pak.
Pada nggak mau, susah dibilangin nih, Pak.
Jadi kita juga bingung kan, udah saya usir-usirin dari tadi dari jam.